Kita ke informasi pertama di mana terdakwa kasus korupsi perizinan lahan kelapa sawit di Kabupaten Indragiri Hulu Riau, Surya Darmadi, divonis 15 tahun penjara.
Vonis hakim ini lebih rendah dari tuntutan jaksa penuntut umum, yakni penjara seumur hidup.
Selain vonis kurungan penjara, majelis hakim yang diketuai Fahzal Hendri juga menjatuhkan hukuman tambahan berupa membayar uang sekitar Rp41 triliun.
Vonis hakim ini lebih ringan dari tuntutan jaksa penuntut umum karena mempertimbangkan usia Surya Darmadi yang sudah 72 tahun, bersikap sopan selama di persidangan.
Memberi pekerjaan kepada 21 ribu pekerja dan membayar pajak senilai 700 miliar.
Surya Darmadi telah terbukti secara sah dan meyakinkan bersalah melakukan tindak pidana korupsi.
Pencucian uang sebagaimana dalam dakwaan ke-1 primer dan dakwaan ketiga primer penuntut umum. 4.
Menjatuhkan pidana kepada terdakwa dengan pidana penjara selama 15 tahun dan denda sebesar 1 miliar rupiah.
Dengan ketentuan apabila denda tersebut tidak dibayar akan diganti dengan pidana kurungan selama 6 bulan.